Ada sedikit buat kalian.
Hebat juga nih cewek.
Jadi kamu nari buat charity?
Bisa dibilang gitu juga sih.
Obat sama Abah.
Rasanya tuh kita ngeliatnya tuh bahagia banget.
Kalian tuh ya.
Bukannya langsung masuk kasih salam.
Jangan gitu dong.
Panggil aja mama.
Tante seneng banget kalau bisa punya anak perempuan kayak kamu.
Loh, kenapa kok?
Kamu malah jadi sedih gitu?
Mukanya berubah jadi sedih gitu, sayang.
aku cuma lagi inget
Aku cuma lagi inget.
aku cuma lagi inget
Tante gak salah.
Mama gak salah.
Tolong jaga Raya dengan baik, ya.
Masalah Mama dengan Akang Abah.
Mama kan sudah pernah bilang sama kalian.
Kalau kebahagiaan kalian itu di atas segala-galanya.
Kebahagiaan aku sama Mondi itu.
Ya cuma lihat mama sama Abah bahagia.
Kamu gak usah bohongin perasaan kamu.
Mama tahu kok.
Kalau kamu itu sangat mencintai Mondi.
Dan Mondi juga sangat mencintai kamu.
Jadi tolong jaga cinta kalian.
Kami berdua udah berhasil merubah perasaan cinta kami.
Dari cinta jadi perasaan kakak dan adik.
Tapi yang kita lihat.
Justru mama sama Abah.
Sepertinya nggak bisa merubah perasaan mama sama aku.
Ini ada resep dokter yang harus ditebus. Oh ya, mana Sus? Ya, makasih ya, Sus. Iya. Ya.
Kalau gitu Mondi.
Dulu ya, mau nebus resep.

Mama kita ya.
Urusan kita belum selesai.
Pak, itu orangnya, Pak.
Yang pakai motor merah itu, Pak, orangnya.
Baiklah, Pak. Kami akan kejar dia.
Oke, Pak, makasih banyak, Pak ya.
Yuk.
Apa-apaan kamu tadi mau bantuin saya?
Ya, tadi saya mesti ngelakuin sesuatu, Bah.
Ya kan malu kalau saya dibantuin, tidak man to man, mano to amano.
Iya, Bah. Tapi terima kasih ya, Bah ya, udah bantuin saya.
Belum mandi dari semalam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kok kamu kelihatan happy banget senyum-senyum?
Akhirnya, hal-hal yang selama ini aku impikan tuh terwujud juga.
Papi tuh sekarang udah mau belajar buat ngelupain Adriana.
Kamu tau gak, papi aja sampai rela-relain buat tinggal di apartemen.
Nah, di saat momen kayak gini, aku harus mikirin cara.
Gimana caranya supaya papi itu bisa makin menjauh dari Adriana?
Dan satu-satunya cara itu adalah aku harus tahu tentang mantannya Adriana itu, Boy.
Karena kalau misalnya aku tahu dan aku bisa buktiin ke papi.
Pasti kan papi semakin punya alasan yang kuat buat ceraiin Adriana.
Tapi masalahnya aku tuh harus punya bukti dulu, Boy.
Sampai saat ini aku tuh belum punya bukti yang kuat.
Buat ngebuktiin kalau Adriana tuh masih cinta sama mantannya.
Supaya aku bisa cepet tahu mantannya siapa.
Terus aku bisa mergokin deh tuh Adriana.
Sok kasih tau ke papi.
Duh, gue ngomong sekarang aja kali ya.
Kalau gue itu mantannya Adriana.
yaudah aku masuk duluan ya

Kamu ngapain? Aku habis nari di situ.
Buat apa ya? Iya. Ini ada sedikit buat kalian.
Hebat juga nih cewek.
Jadi kamu nari buat charity?
Bisa dibilang gitu juga sih.
Pokoknya aku harus terus melatih gerakan nari aku.
Supaya aku bisa menghibur.
Dan aku bisa mempromosikan kembali seni daerah.
Terus uangnya bisa aku kasih deh ke orang-orang yang lebih membutuhkan.
Ke anak-anak itu?
Ya, ke anak-anak itu atau siapa aja aku ketemu di jalan.
Oh, jadi kamu nggak kenal sama orang yang kamu kasih uang?
Aku kan baru seminggu ya di sini.
Jadi selama ini aku itu tinggal di US.
Di Amrik kalau orang sini bilang.
Jadi ya aku belum kenal terlalu banyak sama orang-orang di sini.
Dan sama teman-teman aku yang di sini juga kita belum kontek-kontekan lagi.
Tapi biasanya kalau dari US sana kan.
Karena di sana lebih populer kayak gitu.
Kenapa kamu malah jadi seni daerah?
Ya nggak gitu juga lagi.
Lagi pula aku di sana itu jadi kayak apa ya?
Duta Kesenian Indonesia.
Jadi aku sama teman-teman aku di sana.
Sesama mahasiswa Indonesia.
Kita itu sering nampilin kesenian-kesenian Indonesia.
Gitu. Tuh mahasiswa kamu udah kuliah?
Tapi aku heran deh.
Karena pas aku balik ke sini ya.
Karena ternyata seni daerah kita di sini kayak kurang diminati.